Tentang dugaan penipuan arisan online ini.
Jadi memang perlu pembiasaan tadi yang seperti Ustadz bilang.
Namun ketika tahun sekarang ini ya, per Maret.
Mas Huda, kalau kita bicara mengenai pendanaan.
Ketika awal-awal gitu muncul sebagai tokoh nasional setelah menjadi.
Dan sekarang udah hampir 11 atau 13 negara lah udah kita kirim.
Jadi target kita atau strategi kita adalah bagaimana caranya kita mengenalkan destinasi-destinasi tersebut dengan bundling.
Sejak 2009, Bastoni dan tim mengembangkan pengelolaan lahan gambut yang ramah lingkungan.
Atas pengaduan tersebut, data-datanya yang ada di Kemenkeu.
Waktu itu ngarak almarhum Olga.
Jadi di sini ada dua nilai ekonomis.
Tapi untuk awalnya, bantu megang musik dulu.
Karena ada beberapa defect yang biasanya nggak bisa keluar sama mesin-mesin tadi.